Ya beginilah tugas laki-laki jantan itu menangkap maling.
Akhirnya si Pitung berhasil menghancurkan kejahatan.
Santriwan dan santriwati, siapa kira-kira yang bisa mengambil pelajaran dari cerita ini?
Harus bisa mencegah kemungkaran di depan kita.
Kata Nabi Muhammad SAW, jika kita melihat suatu kemungkaran, maka cegahlah dengan tangan kita.
Jika tidak bisa, cegahlah dengan lisan kita.
Dan juga belum tentu bisa, maka hati yang menolak.
Hadis riwayat Bukhari Muslim, betul tidak?
Saya juga pernah nonton, Po.
Siapa yang
Namanya jagoan, ya jago silat lah.
Masa jago goreng tempe emang?
Kalau aku jadi ustadz seleb, aku mau peranin tokonya Pitung di film.
Tapi Pitungnya ceramah, suka ceramah, betul.
Mana ada pitung itu suka ceramah.
Yang ada tuh Pitung tuh suka silat.
Masa pitung gini? Jamaah.
Suka-suka Dodot lah.
Dodot yang mau jadi pitung.
Lihat deh, dua orang mencurigakan itu.
Wah, wah, lah, lah, lah.
Kok mereka masuk kamar kita sih, Kak?
Nah, itu permasalahannya.
Eh, kenapa kalian pada panik sih?
Itu kan kamar kalian, bukan kamar kita, Indra.
Eh, itu kan kamar aku juga.
Kamu pihak siapa sih?
Udah, kita bagi-bagi tugas.
Gimana kalau kamu, Lukman, ke ruang guru?
Kamu bilangin ke Ustadz Musa sama Ustadz Ridwan.
Nah, kita yang mergokin dia.
aku mau ambil saru buat pihak mereka
Hah?
Ambil sarung buat nangkap mereka.
jalan aja udah
Udah, jalan aja.
Begini Ustadz dan Ustazah.
Saya lihat Dodot itu punya potensi yang bisa dikembangkan.
Karena kan Dodot ingin sekali menjadi seorang penceramah yang handal.
Iya benar Ustadz, saya juga melihat itu pada Dodot.
Ulala, Ustazah Abel.
Saya tidak menyangka ide Ustazah Abel itu sangat sangat brilian.
Sangat sangat cerdas loh.
Itu tadi yang Dodo tuh punya potensi dan bakat yang bisa dikembangkan sebagai seorang penceramah.
Idenya bagus banget sih.
Cantik gitu, cantik mukanya.
Ustadz ya, bener kan?
Iya aja deh.
Itu ada darurat, ada darurat.
Ngomong ke air mendidih.
Ah, di, aduh.
Darurat apa ya?
Nah, di itu di kamar ada.
Ada apa, Lukman?
Ada ranjang kasur yang reot.
Ada kasur banyak kutunya.
Bantal guling banyak butuhnya.
Ada lemari udah keropos sama rayap.
Ada selimut sama spray banyak ilernya.
Nah, betul tuh Pak Ustadz.
Di depan kamar ada ini nih.
Ke sini mau ngomong apa?
namanya sendiri aja dia lupa
Gimana ruangannya? Ada yang bisa dipakai?
Bisa dipakai kamarnya.
Barangnya banyak banget harus dikeluarin.
Kagak.
Bukan, bukan, serius, bukan, bukan.
Bukan. Yakin aja maling. Aduh, Ini suara apa ya? Kami bukan maling, kami bukan maling. Kami bukan maling. Kami bukan maling.
Aduh, maaf.
kami bukan balik
kami bukan balik
Ajar.
Malik.
Oh.
itu yang apaan c
eh salahnya pak
di depan kak
Bukan maling deh.
Bukan, bukan.
ustaz masuk ke sini
eka ada apa eka
Bang. Eh, Haikal.
Haikal? Haikal, ada apa, Haikal? Lagi ngejar maling, Ustaz. Ngejar maling, Ustaz.
Ustadz, ayo kita bantu kejar.
Maaf ya jadi dicuekin.
Ya beginilah tugas laki-laki jantan itu menangkap maling.
Harus dilakukan oleh laki-laki jantan seperti saya.
gapapa ditinggal ya
Ya ada Pak Ustadz.
Kita jadi gak sih bantu anak-anak?
Nah, ini dia Ustazah Bella.
Eh, iya Lukman, kenapa?
Ini ada yang saya pengen omongin.
Di depan kamar saya ini ada maling, Ustazah.
Oh, kamu mau bilang itu?
Iya, tapi.
Malingnya lagi dikejar tuh sama Ustadz.
Malingnya udah dikejar.
Berarti kalau malingnya udah dikejar, saya telat dong, Ustazah.
Aduh, sungguh telat.
Ampun, ampun, ampun.
Digembok.
Manjat.
Ambruk, ambruk.
kami bukan maling
Kami.
Diam, diam, tenang, tenang. Ya, dengerin Ustadz dulu ya. Sabar.
Ustadz lupa ngasih tahu sama kalian.
Ini mas-mas ini adalah kru-kru film yang besok bakal syuting tempatnya di Pondok Kunanta ini.
Wah.
Film. Jadi kita syuting film di sini, Pak Ustadz. Ya, Ustadz.
Mereka besok mau syuting film religi di sini.

Iya.
Cuman seleb kulit panu namanya.
Udah kalau gitu Ustadz mau ke belakang dulu.
Ini mau naruh sapu dulu ya.
Astagfirullahalazim. Ustaz Musa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah, amma ba'd.
Anak-anakku sekalian, besok pesantren kita akan kedatangan tamu. Dan tempat
Kedatangan tamu kita dengan baik sebagaimana ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa kata
Barang siapa yang beriman kepada Allah.
Dan hari akhir, maka muliakanlah.
Tamunya. Fahim dong?
Apa semua santri itu?
Boleh ikut di film itu?
Boleh nggak, Pak Ustadz?
Kalau untuk itu bisa ditanyakan kepada
Pak Ustadz, Dodot mau jadi ustadz.
Seleb, Pak Ustadz, yang terkenal-terkenal gitu.
Di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena.
Harta kau kan jadi.
Hati yang mulia.
Itulah kuncinya. Oh.
Eh, anak-anak, ingat, kalian gak boleh berpanjang-panjang angan, ya.
Tidak boleh terlalu banyak berhak.
Apalagi hayalnya terlalu tinggi.
Nanti sekali jatuh sakit.
Dan untuk perhatian semuanya.
Walaupun besok akan diadakan syuting di Pondok Pesantren Kunanta ini.
Tapi kegiatan belajar mengajar tetap seperti biasa.